Kita pergi dari sini.
Gusti Prabu punya rencana yang sangat busuk.
Iya, Nyi Iroh juga yakin sekali.
Kita harus tetap waspada.
Aku hanya dapat memilih.
Siapa pun yang mampu melawan Raka Walangsungsang.
Aku ingin memilih pengawal yang
Sempurna.
Dan ia mengenalku sebagai Abiyasa.
Sekarang aku menugaskan kalian.
Untuk ikut serta saya.
Para pengawal Surawisesa.
Jika kalian berhasil.
Akan lebih mudah.
Aku tunggu sampai malam.
Jika sampai tengah malam.
Kalian tidak kembali.
Aku anggap itu berhasil.
Menjadi pengawal Surawisesa.
Mengganggu semediku.
Tidak ada jerahnya kau sudah kukalahkan.
Kali ini tidak ada yang menolongmu.
Karena mungkin bocah itu sudah pergi ke neraka.
Kamu ngaku kamu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Paman, paman. Paman, bangunlah.
Apa kamu sekongkol sama dia?
Bibi, semuanya aku mohon tenanglah.
Izinkan aku untuk memperkenalkan diri.
Aku Rara Santang.
Saat ini aku sedang berkelana dalam mengemban tugas dari kerajaan.
Dan ini adalah Paman Aman.
Paman Aman adalah pengawalku dalam tugas ini.
Sekali lagi, maafkan kami, Nimas.
Sudah lancang nih, Mas.
Kami tidak tahu nih, Mas.
Tidak apa-apa, Bibi.
Paman Aman, sebenarnya apa yang sedang terjadi?
Ceritakan kepadaku.
Aduh, merosot dia.
Tuyul.
Daripada kita.
Di mana ini teh? Ar.
Ini mah kayak bukan jamban.
Kamu ngapain masuk ke kamar saya?
Kirain teh jamban ini teh.
Saya teh pengen kebelet.
Kamu mau mencuri?
iya ini mah
Atuh kamu mah.
Segala rupa teh.
Kalau makan teh jangan kalau.
Akhirnya gitu tah, melahirkan sebelum waktunya.
Ngisinkeun segala rupa teh.
Tidak perlu diperpanjang.
Sekarang sebaiknya Paman Amin meminta maaf kepada Bibi.
Aku sengaja berlama-lama bertarung denganmu.
Untuk memberikan kesempatan kepada Gusti Prabu Wangsa Atmaja.
Agar lebih leluasa dalam menghancurkan kerajaan Puspanegara.
Aku.
Ada apa, A?
Aku baru ingat apa yang dikatakan oleh pendekar gundul itu.
Kalau Prabu Wangsatmaja sekarang dalam perjalanan menuju ke kerajaan Puspanegara.
Bundaku dalam bahaya.
Kita harus cepat kembali ke istana.
bukankah kau mengingat sesuatu
Aa pakai ini biar gak dikenalin musuh.
Abiyasa, sedang apa dia bersama mereka? Siapa sebenarnya mereka?
Nimas, ya benar, ini aku. Ada apa biasa? Kenapa kamu terlihat sangat gugup?
Mereka ini, mereka yang tadi pagi. Mereka.
Melihat orang yang ciri-cirinya mirip seperti adikmu.
Di mana biasa? Di mana? Di pasar. Ya, di pasar. Benarkah? Benar.
Apakah benar kalian melihatnya? Benar, Nyimas. Benar, Nyimas. Alhamdulillah, alamin. Alhamdulillah.
Kalau begitu, kita harus segera mencarinya. Kita harus.
Mari, Nyimas.
Iya, kita ketinggalan jauh banget. Maaf, Aa lupa. Ayo, kita pergi dari sini. Aku yakin Gusti Prabu punya rencana.
Yang sangat busuk. Iya, Nyi Iroh juga yakin sekali. Kita harus tetap waspada.
Aku hanya dapat memilih siapa pun yang mampu melawan Raka Walangsungsang. Dikarenakan aku ingin memilih pengawal.
Kali ini kau tidak akan lolos dari jebakanku, Raka Walang.
Aku tidak perlu menyingkirkanmu dengan kedua tanganku, tapi cukup dengan menggunakan pemenangan.
Jago ini. Putraku sungguh cerdas.
Tamatlah kau, Raden Walang.

Sungguh rencana yang sangat begitu sempurna, Nanda Prabu.
Hidup!

Kenapa dia masih dilulukan?
Tunggu saja saatnya Raka Walang Sungsang.
Tak akan ada lagi yang akan mengeluh-ngeluhkan dirimu saat kau mendapatkan kekalahanmu.
Terima kasih. Kalian semua telah mempercayaiku.